Saja kami ajak Anda bergabung ke Pak Aib Syamsuddin, Syaifuddin maksud saya, merupakan Ketua Umum dari
Apa kabar? Selamat pagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya, waalaikumsalam Pak Aib. Mungkin bisa dijelaskan kepada kami sebetulnya seberapa besar pengaruh langkanya kedelai impor ini terhadap pasokan beberapa komoditi yang berasal dari bahan baku kedelai seperti tahu dan tempe di Indonesia, Pak?
Jadi untuk diketahui, bahan baku tempe dan tahu itu hanya satu, yaitu kedelai.
Sedangkan itu yang namanya impor tahun lalu data di perdagangan 2.670.000 ton.
Nah, sehingga sisanya kedelai lokal.
Jadi dengan demikian kalau harga internasional stabil, stabil.
Turun, turun, naik, naik.
Pak Aib, kenaikan harga tahu tempe dan juga bahan baku kedelai pada kali ini disebabkan karena kurangnya impor dari negara pengimpor, begitu negara pengekspor.
Atau ini murni karena adanya fluktuasi nilai tukar ataupun hal-hal yang menyebabkan kenaikan harga bahan baku tersebut di pasar internasional?
Baik, jadi kenaikan harga kedelai itulah yang menyebabkan kita mogok produksi.
Sehingga karena kedelai
Di dunia, produsen kedelai terbesar dunia itu adalah Amerika, Brazil, dan Argentina.
Selama ini Indonesia, ya tadi saya sampaikan, impor dari negara-negara itu lebih kurang 2,6 2,7 juta ton.
China selama bertahun-tahun ini rata-rata itu impornya dari Amerika atau Brazil dan ini itu 65 sampai 75 juta ton.
Tapi karena kemarin itu ada trade war antara China dengan Amerika, Amerika mengenakan bea masuk dan lain-lain.
Sehingga kedelai yang masuk ke Cina itu sedikit gitu.
Nah, sekarang setelah selesai Donald Trump ini dan lain-lain normal kembali.
Kebutuhan Cina akan kedelai bukan naik, lompat.
Dari 75 juta.
Sekarang menjadi kira-kira ordernya 100 juta ton.
Dengan demikian itu stok kedelai di sana itu terkuras habis.
Untungnya importir kita kedelai ini, itu mereka sudah preparation, jadi sudah impor, impor terus saja.
Walaupun naik harga dia impor terus, sehingga sekarang stok kedelai yang ada di Indonesia.
Kan kebutuhan kedelai kita 200 sampai 250 ribu ton per bulan.
Dan kemudian Amerika Serikat produksi kedelainya lebih banyak dicaplok oleh Tiongkok kali ini karena mendinginnya atau turunnya tensi dagang antara kedua negara.
Bagaimana kemudian Indonesia bisa mencari pemasok-pemasok kedelai lainnya agar kita tidak terganggu stabilitas tahu, tempe, dan juga bahan-bahan lainnya yang berdasarkan kedelai?
Jadi importir ini dia beli berapa harga ada di Amerika, dia bawa ke sini.
Sehingga dengan demikian harga perkembangan kenaikan harga di fluktuasi di Amerika atau Brasil itu otomatis imbasnya kepada harga kedelai yang dibawa ke sini.
Jadi sekarang stok kedelai untuk di Indonesia ini masih ada untuk beberapa bulan.

Sehingga untuk itu karena sekarang harganya sampai
Ribuan lebih ini, itu saya sudah usul ke Menteri Pertanian agar supaya ditingkatkan produksi kedelai lokal.
Karena kedelai lokal kualitasnya, gizinya itu lebih bagus daripada kedelai impor.
Cuma selama ini tidak bisa jalan karena memang harga kedelai dunia itu atau yang datang ke sini antara 6.500 sampai 7.000.
Kalau petani jual seharga itu mereka rugi.
Jadi harga kedelai impor yang lebih murah kemudian lebih dipilih oleh para industri pangan berbahan dasar kedelai.
Pak Aib, mungkin terakhir ini kemudian bagaimana untuk langkah yang diambil akan diambil dalam jangka dekat begitu, mengingat tadi ini sudah kurang stoknya di dalam negeri untuk produksi kedelai.
Jadi langkah-langkah yang kami akan tempuh pertama, sekarang ini tanggal 4, tanggal 6 itu saya bertemu dengan Menteri Perdagangan.
Untuk membahas bagaimana kebijakan daripada pemerintah agar supaya itu yang namanya kedelai itu selalu ada.
Itu yang pertama, prioritas.
Karena kalau kedelai tidak ada, tempe dan tahu pengrajinnya tidak bisa produksi.
Tidak bisa cari uang. Mutlak itu kedelai ada.
Dan sekarang stok kedelai ada untuk 2-3 bulan.
Kedua, kami ingin usul kepada pemerintah, buatlah kebijakan pemerintah agar supaya kebijakan itu menguntungkan itu pengrajin tempe tahu.
Jangan seperti sekarang naik terus.
Dan kedua juga menguntungkan petani kedelai di Indonesia supaya dia bisa berproduksi karena kualitasnya juga lebih baik, lebih bagus gizinya.
Sehingga masyarakat juga makan tempe dan tahu yang lebih bagus protein dan gizinya.
Dan yang ketiganya agar supaya ada semacam pengaturan yang menguntungkan semua pihak.
Untung petani, untung pengrajin, untung pemerintah, untuk terutama masyarakat konsumen pencinta tempe dan tahu yang jumlahnya ratusan juta.
Oke, ini PR berarti ya Pak Aib, pemerintah untuk kemudian memodernisasikan teknologi pangan di Indonesia agar kualitas kedelai yang kita miliki ini sesuai dengan kebutuhan di dalam negeri.
Pak Aib Syarifuddin, Ketua Umum Gakoptindo, terima kasih sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini, Pak. Selamat pagi.
Selamat pagi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sehat barokah semua.